Berita berikutnya, Ketua Komisi Pemilihan Umum RI Hasyim Asy'ari memaparkan rancangan peraturan KPU tentang pencalonan kepala daerah dalam rapat kerja Komisi 2 DPR Rabu pagi tadi.
KPU menyatakan calon anggota legislatif yang terpilih pada pemilu 2024 harus mundur jika ingin maju di pilkada.
Hasyim jelaskan salah satu dokumen yang disyaratkan adalah surat pengunduran diri sebagai caleg terpilih disertai tanda terima dari pejabat berwenang. KUH Dirjen Polkum yang mewakili pembantu KPP, yang saya hormati Ketua dan para anggota Komisi.
Hal itu dilakukan untuk menegaskan keikutsertaan calon tersebut.
Selain terhadap caleg terpilih, syarat surat pengunduran diri juga diwajibkan bagi penyelenggara pemilu yang akan mendaftar sebagai peserta pilkada.
Semua yang kami hormati anggota PLH Dirjen Pilkada menentukan bahwa kalau ada anggota DPR, DPD, atau DPRD provinsi dan kabupaten kota.
Didaftarkan sebagai calon, maka yang bersangkutan harus mengundurkan diri dari jabatannya.
Namun bagi calon terpilih yang belum dilantik, maka yang bersangkutan harus bersedia mengundurkan diri sebagai calon terpilih anggota DPR, DPD, atau DPRD.
Yang berstatus sebagai calon terpilih anggota DPR, DPD, atau DPRD, tetapi belum dilantik.
Jadi kalau belum dilantik itu statusnya adalah sebagai